Sementara itu, Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli mencopot Kakanwil Kemenkumham Jawa Barat Indro Purwoko.
Pencopotan ini terkait operasi tangkap tangan Kalapas Sukamiskin Wahid Husen oleh KPK akhir pekan kemarin.
Yasona mengatakan posisi Indro akan diisi oleh Dodot Adi Kuswanto.
Yang sebelumnya menjabat Kadif Administrasi Kakanwil Kemenkumham Jawa Barat.
Sementara pelaksana harian Kalapas Sukamiskin akan diisi Kusnali.
Menkumham juga telah menyepakati penempatan tahanan kasus narapidana koruptor.
Di lapas eksklusif yang terdapat di tiap provinsi yang bekerja sama dengan KPK.
Maka secara institusi kami mengevaluasi jajaran kami yang tidak melakukan pengawasan ini secara benar.
Maka per hari ini saya memberhentikan Kakanwil Jawa Barat.
Saudara Indro Purwoko, dan Kadifpas Jawa Barat, Alfi Sahri.
Saya baru saja menandatangani surat keputusan pemberhentian Kakanwil dan Kadifpas.
Ini sama dengan seperti apa yang terjadi di Pekanbaru.
Kakanwil bertanggung jawab, dua tingkat di atas.
Jadi jajaran bertanggung jawab dua tingkat di atas.
Kalapas, Kadivpas,

jajaran bertanggung jawab dua tingkat di atas